Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Dan untuk membahas lebih jauh apa kira-kira yang menjadi fokus dan juga titik berat.
Dari pidato kenegaraan presiden pada tahun ini sudah bergabung bersama kami.
Langsung dari studio, Deputi 2 Kantor Staf Presidenan KSP, Abednego Tarigan.
Selamat pagi, Mas Bram.
Baik, ini luar biasa senang sekali kita sudah berangsur normal begitu ya.
Bisa bertemu langsung kembali tidak menggunakan sambungan online begitu ya.
Nah, Bang, ini kemudian tadi pagi kita sudah melihat Presiden Jokowi menggunakan adat Bangka Belitung begitu.
Nah, sebetulnya apa yang ingin disampaikan Presiden?
Apa kemudian makna, adakah makna tertentu yang disiapkan setiap tahunnya begitu?
Kalau tentu itu surprise dari Pak Presiden selalu ya.
Tapi menjadi satu pakem bahwa Pak Presiden akan menggunakan pakaian adat kita.
Dan itu juga bentuk penghargaan beliau sebenarnya terhadap keberagaman kita.
Dan ini memang satu.
Upaya yang terus dilakukan oleh beliau, misalnya tahun lalu ketika kita kerja keras dalam menghadapi pandemi.
Kalau dari sisi kami ngelihatnya Pak Presiden kayaknya lagi nunjukin kesederhanaan.
Kesimpulan itu Dengan Baduy ya.
Dan kerja dan bagaimana kita menjawab krisis dalam situasi yang prihatin.
Nah, tentu ini ada hal-hal yang penting juga kita ingat bahwa.
Bapak Presiden ingin membawa ruang-ruang kekayaan adat kita, dalam hal ini pakaian misalnya.
Sekaligus juga tentu akan memperkenalkan daerah tersebut.
Pengambil kebijakan tertinggi.
Ya, ini di sidang tahunan ini.
Jadi kami melihatnya memang Pak Presiden memberikan pesan untuk itu keberagaman.
Dan sekaligus menempatkan adat dan budaya kita itu dalam ruang tertinggi di dalam pengambilan kebijakan.
Baik, artinya apakah kemudian ini bisa diartikan ini juga adalah dorongan dari Presiden?
Agar kita juga tidak hanya memakai setelan jas begini atau misalkan batik.
Misalkan untuk menggunakan kembali menggerakkan baju-baju adat ini.
Selalu ada motivasi itu dan sedikit keberuntungan di kita.
Misalnya seperti tahun lalu itu baju Baduy itu sangat laris.
Dan sangat digemari oleh banyak pihak pakai. setelah presiden Setelah presiden pakai. Gitu.
Dan orang-orang berburu sampai ke Banten terkait dengan pakaian itu.
Nah, ini juga bentuk-bentuk apresiasi.
Masyarakat kan mengapresiasi, bisa mengenakan, bisa mengoleksi, bisa memahami juga kan.
Baik, artinya termasuk dorongan ekonomi dan juga UMKM ya.
Terutama ya. Betul.
Baik, Bang Abed, ini kita tahu kemudian menjadi tahun ketiga begitu ya, kita menghadapi pandemi di tahun kemarin.
Presiden Jokowi cukup.
Kental kemudian membahas soal pandemi.
Menyebutnya seakan-akan seperti api bisa membahayakan namun juga bisa dimanfaatkan.
Seberapa besar porsi pandemi akan juga dibahas dalam pidato tahun ini?
Tentu akan sangat mempengaruhi ya, Mas Bram.
Karena kita tahu bahwa kita 2 tahun setengah.
Dan kalau kita ingat tahun bulan-bulan ini, bulan-bulan Delta ini tahun lalu.
Lagi parah-parahnya kira-kira.
Dan kita dihadapkan pada situasi.
Hanya memang kita ingat juga bahwa Pak Presiden menyampaikan sejak dari tahun 2020.
Itu mengatakan bahwa pandemi harus mendorong kita untuk melakukan reformasi.
Reformasi kesehatan, pendidikan, perlindungan sosial.
Kemudian yang di tahun 2021 beliau menyampaikan kita harus membajak krisis.
Membajak krisis artinya membalikkan satu situasi yang beresiko dan berbahaya itu menjadi satu peluang kita untuk tumbuh dan berkembang.
Nah, bisa kita lihat sekarang dampaknya ya dari.
Ternyata ini semangat ini kan direspon oleh publik kita.
Karena ini bukan murni kerja pemerintah, kira-kira gitu.
Karena apa yang disampaikan.
Pemerintah, apa yang menjadi kebijakan kebijakan itu tentu perlu sekali dapat respon dan dukungan.
Nah, seperti tadi reformasi, membajak krisis.
Ternyata kita punya kemampuan pulih lebih cepat dibanding negara-negara lain.
Ketika ada pelonggaran sedikit, kita itu bisa cepat sekali Adaptasi. adaptasi.
Dan kemudian juga mengalami pemulihan ekonomi kita.
Dan kemarin laporan dari BPS cukup menggembirakan, pertumbuhan ekonomi kita cukup bagus.
Kemudian yang kedua juga bahwa situasi secara sosial kita juga cukup terkendali.
Cukup baik gitu ya. Tidak ada kejadian-kejadian yang sangat mengkhawatirkan.
Akibat karena pandemi maupun juga dampak dari misalnya efek dari rusaknya supply chain yang berkomplikasi ke harga dan lain sebagainya.
Karena Ukraine dan Rusia.
Jadi ini merupakan satu keadaan di mana semangat gotong royong yang kita lihat itu bisa jalan gitu.
Dan ini buat kami ya.
Apalagi kalau saya yang mengikuti pandemi COVID dari awal begitu sebagai deputi gitu.
Itu nggak mudah memang.
Tapi ternyata masyarakat kita itu satu sisi itu sangat kritis.
Tapi ketika menemukan ininya juga nggak terlalu sulit.
Misalnya Titik tengahnya. titik tengahnya.
Ketika misalnya kayak vaksin.
Itu kan kontranya luar biasa ya.
Tetapi kita ketika bergerak itu dan kemudian masyarakat makin memahami.
Itu kita malah dapat apresiasi untuk itu.
Jadi ini saya lihat itu memang ini merupakan satu kesempatan yang luar biasa.
Bagi kita menggunakan momentum pandemi dan kemudian juga krisis di tingkat global ini.
Untuk kita bergerak lebih optimis.
Dan Pak Presiden pasti akan dugaan kami kuat gitu ya.
Karena pidatonya ini juga masih.
Tapi jangan-jangan Bang Abed sudah mendengar bocoran gitu.
Jadi akan bergerak apa menyampaikan berkaitan dengan itu.
Dan tentu pandemi COVID dan situasi yang ada di tingkat global akan menjadi atensi di dalam pidato ini.
Oke, berarti krisis global termasuk salah satu poin.
Ya, saya akan membahas itu nanti.
Apakah kemudian ini akan juga menjadi salah satu perhatian untuk kemudian menggenjot ke depannya booster akan ditingkatkan lagi, Bang?
Kalau di dalam pendekatan itu memang kita akan berupaya untuk itu ya.
Karena sudah menunjukkan walaupun banyak pro kontra, tapi sisi lain juga banyak pendukung mendukung begitu kebijakan vaksinasi ini.
Nah, booster ini memang akan kita dorong.
Nah, hanya memang ada juga catatan di kita itu karena situasi relatif terkendali, kadang-kadang sense of crisisnya di tengah-tengah masyarakat itu nggak terlalu tinggi gitu ya.
Sehingga misalnya, udahlah, udah ini udah lebih aman situasi sekarang.
Apalagi misalnya kita lihat hampir semua yang terkena COVID ini kan gejalanya mild ya.
Walaupun mereka baru vaksin dua kali gitu. Sehingga ini memang jadi PR buat pemerintah dalam mengembangkan strategi-strategi.
Untuk bagaimana memastikan.
dan juga untuk perlindungan masyarakat dalam hal ini kita bicara tentang vaksin
Tadi Anda juga menyebutkan soal ancaman global, tapi kita akan bahas setelah jeda.
Pemirsa, CNN Indonesia Breaking News akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News dan kita akan masih melanjutkan dialog bersama dengan Deputi 2 Kantor Staf Presiden Abednego Tarigan.
Tadi kita sebelum jeda, Bang Abed, kita membahas soal apakah kemudian bahasan krisis global pasca pandemi ini akan menjadi salah satu bahasan utama dari pidato kenegaraan.
Ini kalau kita kecilkan lagi kan pangan, energi, keuangan seakan-akan menjadi fokus yang kemarin disampaikan juga oleh Presiden. Seperti apa nanti?
Nanti mungkin akan.
Lebih banyak juga berkaitan dengan mungkin nanti akan di pidato APBN nanti ya.
Itu akan sangat mempengaruhi tentu.
Tapi dikait dengan pidato kenegaraan ini memang konteks tadi, konteks global menjadi sesuatu yang perlu diperhatikan.
Karena kita tahu bahwa soal isu pangan, isu energi, keamanan begitu, isu keuangan juga sangat mempengaruhi.
Nah, hal hal ini memang perlu mendapat perhatian kita karena di sisi lain kita punya agenda.
Yang Bapak Presiden sebenarnya sejak di periode kedua ini menetapkan kan SDM unggul ya.
Karena untuk menyambut 100 tahun Indonesia nanti di 2045 yang setelah periode lalu itu fokus menitik beratkan nomor satu di infrastruktur.
Sekarang ini di sumber SDM unggul.
Pembangunan SDM.
Dan kita tahu itu sangat bergantung tadi itu.
Pangannya, energinya, keamanannya, akses pendidikan, akses kesehatan ini akan menjadi satu isu yang tentu mendapat perhatian besar dari Pak Presiden.
Soal keamanan ini juga menarik bahwa kita bicara soal keamanan kawasan itu kan sangat dekat ya.
Apalagi kemudian kemarin ketegangan Tiongkok dan juga Taiwan.
Apakah kemudian ini akan juga membahas soal bagaimana peran Indonesia di internasional begitu, Bang?
Mengingat tahun ini presidensi G20 dan kemudian Indonesia cukup rasanya berperan dan mengenalkan sebagai penengah begitu.
Nanti mungkin ini akan menjadi satu konteks saja yang dia.
Tapi persisnya nanti tentu kita dengar dari pidato Bapak Presiden dan terkait dengan ini memang Indonesia kebagian ya gitu.
Mungkin juga diberkahi, misalnya presidensi G20 dan kita akan masuk menjadi kepemimpinan ASEAN akan ke kita juga. Gitu.
Jadi ini juga pasti akan sangat mempengaruhi dinamika di tingkat global dan bagaimana Indonesia akan memainkan peran-peran kepemimpinannya.
Artinya kemudian ketika G20 ini berhasil akan juga menjadi catatan baik begitu ya ketika ASEAN tahun depan itu bisa kita ada di kita. Kita pimpin. Gitu.
Baik, ini kemudian juga menarik adalah di sejumlah lawatan ini seakan-akan Presiden.
Apakah IKN ini akan juga menjadi bahasan dan porsinya seberapa besar nanti, Bang?
Persisnya nanti kita harus dengar ya, kemungkinan besar itu bisa jadi di APBN nantinya.
Oke, nanti siang ya.
Tapi dalam konteks ini perlu kita ingat bahwa semangat dari IKN ini kan satu semangat bagaimana mendorong Indonesia sentris begitu ya.
Dan saya bisa melihat bagaimana dinamika yang sangat positif di Indonesia Timur.
Saya baru dari Sulawesi.
Beberapa waktu yang lalu.
Itu karena mungkin secara jarak juga lebih dekat.
Dan kemudian juga secara ekonomi kayaknya mereka akan sangat mendapat manfaat.
Karena suplai-suplai kebutuhan itu akan banyak sekali dari Indonesia Timur.
Mulai dari makanan, dari Sulawesi dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi saya melihat bisa merasakan di Sulawesi Barat, di Sulawesi Selatan gitu ya, di Sulawesi Tengah.
Itu ada satu semangat yang luar biasa.
Namun kembali tadi ke IKN.
Saya dari sisi kami melihatnya bahwa ini sudah diputuskan oleh pemerintah dan DPR.
Tentu yang paling penting nanti ini bagaimana proses perencanaan, penganggaran dan pelaksanaannya ini bisa secara akuntabel dan transparan.
Ini isu akan menjadi sangat penting.
Dan tentu di pemerintah perlu sekali kami untuk bisa secara sungguh-sungguh memperhatikan dan mengawal proses ini.
Artinya kemudian yang Anda katakan tadi misalkan keuntungan dari sisi supply begitu.
Keuntungan IKN ada berada di Kalimantan yang tengah Indonesia.
Apakah itu akan menjadi poin-poin capaiannya juga?
Saya kurang tahu persis untuk terkait dengan apakah di sini poin capaian.
Tetapi ini pasti akan juga sesuatu yang perlu diadres.
Terutama nanti di siang pastinya.
Gitu. Kalau di pidato kenegaraan ini pada pagi hari ini tentu akan lebih banyak bagaimana kita apa namanya.
Mengangkat tentang satu keadaan yang kita kemarin dari pandemi, kemudian kita berhasil bisa dikatakan menangani dengan baik ya.
Tambah lagi tadi situasi ekonomi juga.
Berjalan dengan baik.
Dan kemudian juga bagaimana kondisi sosial di kita.
Dan sekaligus juga ini apresiasi Presiden tentunya terhadap kerja gotong royong yang kita laksanakan oleh seluruh elemen bangsa.
Apakah termasuk juga soal jawaban presiden soal tantangan ke depannya seperti apa?
Kemudian tadi kita bicara soal vaksin booster capaiannya masih sedikit.
Kemudian tantangan keamanan, tantangan dalam negeri.
Kita sudah masuk tahapan pemilu misalkan.
Seperti apa nanti?
Ini memang pasti akan menjadi satu hal yang mendapat perhatian.
Nanti karena memang kalau kita lihat itu pidato kenegaraan nanti pasti akan punya korelasi yang kuat dengan pidato yang di siang hari nantinya terkait dengan APBN.
Nah, terkait dengan konteks kita akan menghadapi pemilu, tentu ini menjadi juga jadi catatan dan perhatian.
Tapi kemungkinan besar itu akan lebih banyak disinggung dan dikomunikasikan nanti di APBN karena terkaitan dengan proses penyelenggaraan pemilu dan anggaran pelaksanaan pemilu itu.
Kemungkinan itu akan ke arah sana.
Nah, ini memang kalau dilihat di dalam.
Pidato kenegaraan di pagi hari ini, tentu ajakan pemerintah ya, ajakan presiden untuk kita bisa lebih mengapresiasi capaian-capaian kita bersama.
Dan kemudian juga bagaimana slogan kemerdekaan atau tema kemerdekaan tahun ini itu memang bisa benar-benar kita internalisasi dan bisa kita jalankan.
Baik, artinya mungkin di pidato kenegaraan akan secara makro begitu ya.
Melihatnya ya.
Baik, tapi apakah kemudian saya masih akan di soal pemilu tadi ini kemudian menarik banyak perhatian, apakah ada jaminan misalkan soal keamanan keberlangsungan?
Mengingat kalau kita tahu kemarin di tahapan pemilu ada puluhan partai yang mendaftar, artinya banyak pihak yang merasakan bahwa ini akan angin segar bagi demokrasi kita kemudian ke depan.
Kalau tentu semua itu diatur dengan peraturan perundang undangan ya terkait dengan kepesertaan pemilu dan lain sebagainya.
Nah, tentu dari sisi pemerintah itu akan lebih fokus bagaimana menjaga dan memberikan dukungan.
Yang memadai, termasuk juga soal keamanan, kemudian juga soal anggaran, dan kemudian juga memastikan penyelenggara pemilu itu bisa menjalankan tugas dan fungsi dengan baik.
Baik, dan kita lihat di visual begitu Presiden Jokowi dan juga rombongan sudah akan menuju ke dalam ruangan Nusantara, di ruangan sidang paripurna Gedung Nusantara maksud kami.
Dan kita akan jeda sejenak. Breaking News CNN Indonesia akan kembali.
Saat lagi, tetaplah bersama kami.